Balita, anak-anak, dan ibu terpaksa dievakuasi menggunakan perahu karet.
Karena musibah banjir melanda permukiman penduduk di Kalideres, Jakarta Barat. Banjir
Dengan ketinggian 1 meter terjadi akibat luapan Kali Semongol.
Banjir juga membuat akses jalan dari Pantai Indah Kapuk menuju Kalideres, Jakarta Barat
Terendam air setinggi 40 cm. Kendaraan roda 2 yang nekat menerobos pun akhirnya mengalami
Mati mesin. Bahkan ada pula motor yang
Lawan arah karena mogok menerjang banjir.
Tadi ketinggian banjir mencapai 70 cm membuat sejumlah kendaraan mati mesin. Banjir di kawasan
Kelapa Gading kerap terjadi karena selain diakibatkan curah hujan.
Yang tinggi, saluran air dan kali di sekitar lokasi juga tidak mampu menampung air.